Ibu Megawati dengan Pak Prabowo yang nggak ada hambatan untuk melakukan komunikasi di antara beliau berdua.
Ide maupun wacana dengan presiden klub itu ya, kita belum mendengar elaborasi lebih lanjut.
Apa yang dimaksud dengan Presiden Club itu seperti apa sih itu kan gitu ya.
Apakah akan meniru seperti presiden-presiden di Amerika, ya, presiden yang menjabat dengan presiden yang sebelumnya?
Yang dia terlembaga ya dan juga terfasilitasi oleh pemerintah atau negara begitu.
Atau yang dimaksud dengan presiden klub di Indonesia ini cuma ajang kongko-kongko.
Komunikasi itu kan bisa dilakukan secara baik.
itu adalah satu ratus sembilan puluh satu thiago delapan puluh ribu dua tujuh ratus sembilan puluh tiga ribu lima ratus dua puluh pokémon berposisi perumahan umkm
Tentu Ibu Megawati dengan Pak Prabowo yang nggak ada.
Komunikasi di antara beliau berdua begitu ya. Karena apa Ibu Megawati.
Nggak ada hambatan kalau antara.
Ibu Megawati dan Pak Prabowo tentunya.
Kalau menyangkut tentang Presiden Club itu kan.